Kebanyakan proses dilakukan secara manual sehingga detail jam yang dihasilkan memiliki kesan eksklusif.
Jadi gorden itu ada yang masih ada, ada yang tidak ada.
Hormon itu semua kelompok daripada yang namanya katekolamin yang akan mengaktifasi yang namanya hormon sensitif lipase.
Dan migran yang lahir di negara-negara yang tidak berbahasa Inggris sering kali berada pada persentil terendah.
Kalau rumah sakit jiwa selama
Jadi justru ketika digratiskan, value dari sebuah media itu menjadi turun.
Dirinya terus berupaya mengembangkan pet center dari hulu hingga hilir.
Agar kasus yang di Cianjur itu.
Maksudnya menurut aku sakit mental.
Yang menyaksikan juga lah ya kemarin FIBA Asia Cup.
Ini biar ini bu, biar kalau misalkan nge-vlog tuh nggak di satu mes gitu.
Tadi ya sempat gue singgung juga kalau Satria Muda emang di atas kertas.
Sekarang udah berubah lagi tuh.
Kan seperti itu. Jadi menurut saya itu tidak masuk.
Dan menurut saya ini tingkat kematangannya pas.
Namun, sebelum melakukan siraman, mereka mendatangi petilasan Dewi Sekartaji.
Ya, sehingga publik sendiri bisa melihat, nanti MK sendiri bisa melihat. Ya.
Ya, kalau kita melihat dengan bergabungnya Gibran sebagai calon wakil presiden daripada
Mas Yance, mungkin selama ini Jakarta dianggap sebagai barometer politik nasional.
Sebenarnya RUU ini di awal itu dipersiapkan bersama-sama, diajukan bersama-sama oleh Presiden dan DPR.
Sehat selalu Mas Ridwan dan juga Mas Sofian.